Boleh tepuk tangan nggak ya, biar sepi ya. Tapi memang kadang-kadang teman-teman saya yang bertugas menyuruh
Tepuk tangan tuh suka lupa karena mungkin belum makan. Tapi ngomong-ngomong makan, Mbak Naya.
Iya, Mas Budi. Ini kediamannya keluarga Gus Dur bukan, Mbak? Iya, betul. Karena saya mau numpang makan.
Kalau betul ya. Oh, boleh. Mbak ini siapa? Kalau keluarga Gus Dur bener nih Mbak siapa? Ya saya sih yang
Suka beres-beres di sini, Mas. Loh, beres-beres? Iya. Loh, saya pikir anaknya Gus Dur. Iya, kadang-kadang saya
Ngaku gitu. Oh, ngaku. Iya. Masa banyak orang lain suka ngaku anaknya Gus Dur, saya nggak boleh. Iya. Oh, jadi saya boleh
Juga ngaku jadi anak Gus Dur? Boleh. Budi Wahid. Budi Wahid keren juga ya. Belum ada tuh.
Tokoh partai namanya Budi Wahid ya. Tapi biasanya Gus Dur itu suka kumpul sama anak-anaknya, sama
Ibu juga di rumah, di ruang makan, rumah makan gitu. Rumah makan sih juga sering.
Karena yang mempersatukan Gus Dur dan anak-anaknya adalah makan. Oh gitu, makan adalah hidup kami.
Nah, tunjukin dong, boleh diantar nggak? Aku pengen Boleh dong.
Makannya Mbak Inaya ini pura-pura aja padahal cuma sebelahan. Iya. Ini ada ibuku loh. Oh halo, selamat malam.
Ibu, Mbak. Ini mantannya Gus Dur. Oh gitu, mantannya Gus Dur. Mantan pacarnya. Oke. Pertama terakhir? Ya.
Udah ya, nggak usah dibahas itu ya. Yang selanjutnya siapa? Ini ada Mbak Alisa. Halo Mbak Alisa, apa kabar? Ya, saya Budi. Anak
Namanya hasil, makanya karena hasil coba-coba dan eksperimen ya hasilnya gini deh.
Oke, atau makan Fuyung Hai Indonesia, bukan.
Yang suka marahin politisi.
Bosnya Bos Budi dulu.
Iya ya, oh iya yang terkenal yang viral itu ya.
Tapi ini ibu-ibu, ini ruang makan ini ya menjadi tempat kumpul ibu dan keluarga biasanya di sini ya?
Gimana sih ceritanya? Tapi saya salaman dulu boleh nggak?
Boleh orang NU. Kamu kan harusnya.
Nyuruh saya salaman kan, lupa kan.
Ibu dulu, ibu dulu. Oh iya.
Ibu. Ibu Nyai loh.
Ibu Nyai ya, sehat ya Bu.
Karena saya harus ke sini, harusnya dia nyuruh saya, kamu salaman dulu sama kakak-kakak dan ibu.
Saya kan co-host cabutan.
Tapi kalau bicara ini apa namanya, tepuk tangan dong untuk keluarga Gus Dur ya.
Tapi kalau bicara ini kan kita settingannya di ruang makan Gus Dur, Bu Nur, Ibu Sinta dan juga Mbak-mbak.
Memang keluarga Gus Dur itu seberapa penting sih ruang makan, meja makan?
Untuk jadi tempat kumpul atau sebenarnya nggak pernah kumpul di meja makan sebenarnya?
Meja makan nggak penting, yang penting makannya. Nah.
Tapi biasanya keluarga Gus Dur itu tempat kumpul, ledek-ledekan, berbagi cerita, doktrin politik itu pernah nggak ya?
Iya, kita bersama-sama duduk satu meja membahas manifesto apa yang akan kita keluarkan pada bulan itu.
Tapi kalau di rumah memang meja makan jadi tempat spesial nggak Bu buat keluarga?
Ya kadang-kadang spesial, kadang-kadang enggak.
Tergantung telurnya berapa ya.
Meskipun kalau ini settingannya terlihat pencitraan, karena kalau di meja makan keluarga Gus Dur nggak ada buah.
Adanya makanan berdosa semua.
Kolesterol semua ya dan lemak ya.
Tapi ngomong-ngomong makanan, banyak orang yang kan ini segmennya nama judulnya Gus Dur Untold Story sebenarnya kan.
Saya mau tahu apa sih yang banyak tidak diketahui orang soal Gus Dur, terutama soal makan makanan nih.
Ada cerita nggak Mbak Yen?
Bandel apa nurut apa gimana?
Suka merazia meja kerjanya Gus Dur.
Mbak Lisa nih terutama.
Suka merazia karena di situ suka ada coklat, suka ada kue-kue yang terlarang.
Ya, yang haram dimakan Gus Dur sebetulnya.
Karena Gus Dur kan pernah sakit gula.
Jadi sebetulnya udah nggak boleh makan yang manis-manis.
Jadi kitalah yang merazia.
Soal makan ini bandel memang Gus Dur. Ada.
Ada cerita bandel nggak, Bu Nur?
Saya itu sampai aduh babak belur kalau masalah.
Masalah makanan, karena kalau saya di rumah sakit selalu didoktrin oleh dokter-dokter.
Tolong dokter dijaga makannya.
Tidak boleh ini, tidak boleh itu.
Ibu lah ini makanannya ini sekian, ini sekian, sekian.
Saya terapkan di rumah.
Saya masakan sendiri.
Kemudian saya bawain ke kantor.
Tetapi apa yang terjadi?
Sampai di kantor dikasihkanlah sama orang-orang sekelilingnya. Office staff.
Makanan dari Ibu Sinta?
Dan apa yang dimakan?
Tolong belikan kepala ikan.
Gulai kepala ikan di rumah Madang.
Jangan sebut merek. Nah. Oh. Nu.
Saya antisipasi dulu jadi sebelum Ibu ngomong.
Artinya saya masak jungkir balik itu nggak ada artinya.
Untuk OB dan yang lainnya.
Pernah juga sih kita cukup kejam sama bapak gitu.
Jadi kan kita tahu Bapak punya banyak banget restriction.
gak boleh makan ini gak boleh makan itu
Termasuk makan duren.
Kan durian baunya kenceng banget.
Suatu kali kita pernah nginep di Singapura.
Di rumah salah satu keluarga, salah satu teman keluarga.
Terus yang tuan rumahnya menyediakan duren.
Dan kita tahu Bapak gak boleh makan.
Dengan teganya kita mengurung Bapak di kamar.
Sementara di luar kita makan.
Bapak cuma nyium baunya.
Itu juga dosa kita sebenarnya terhadap Bapak.
Bapak itu bandel itu atau misalnya kan sering makan makanan yang dilarang.
Salah satunya misalnya gorengan gitu-gitu juga sering itu kan Mbak Nita ya.
Itu karena memang bapak bandel nggak mau nurut atau memang sesekali hilaf atau gimana?
Setiap hari hilang.
Kenapa Bapak nggak pernah mau nurut, nggak pernah mau misalnya betul-betul stick dengan aturan dokter, aturan Bu Sinta gitu-gitu?
Bapak percaya ya.
Itu menurut Bapak menurunkan kolesterol kalau dimakan?
Hanya Bapak yang.
Menurunkan kolesterol dari mulut ke kaki.
Itu kata-kata Bapak sendiri.
Jadi presiden aja bandel.
Jadi kiai bandel, apalagi soal makanan.
Kalau jadi suaminya Bu Sinta, kemudian ketua PBNU kan ya paling yang ngatur gitu-gitu aja.
Tapi kan kalau presiden kan ada dokter kepresidenan.
Semua diukur dengan sangat tertib gitu.
Pernah nggak itu nggak tertib gitu Gus Dur masalah itu?
Ceritanya adalah pernah.
Pernah nggak tertib.
Ini presiden loh.
Ada cerita nggak ketika Gus Dur jadi presiden kan harusnya kan betul-betul tahu nih mana yang boleh, mana yang nggak boleh.
Ada yang berani nggak?
Tapi agak mendingan sih.
Karena kan harus melalui itu orang yang tester.
Tester makanan dulu.
Jadi yang disediakan di situ yang harus dimakan.
Nah, orang kalau mau bawain makanan juga harus melalui pintu-pintu yang berlapis.
Nah, memang lebih sulit perjuangannya Bapak waktu itu.
Tapi masakannya Ibu Sinta yang paling difavoritin sama Bapak apa, Bu?
Meskipun sering dikasih OB dan sering pengawal gitu Bu ya.
Sebetulnya makanan Bapak itu tidak pantangan apa pun.
Apa pun yang dimakan rasanya enak.
Tidak ada makanan yang tidak enak.
Pak. Iya. Enak dan enak banget gitu kali Bu ya. Iya, betul.
Bapak dari Jakarta sampai ujung Jawa, kalau perjalanan darat tahu semua makanan enak.
iya saya pernah tuh
Mana aja tahu. Iya. Nah.
Dan itu betul enak ya?
Naik mobil terus nanya, udah sampai mana, Lis? Nggak etok-etok.
Sudah real belum?
Oke, nanti itu nanti ada pertigaan.
Itu nanti masuk jalan ke kiri ya?
Itu ada anu enak gitu.
Dan bener enak ya.
Itu yang sebenarnya dilarang semuanya sama dokter.
Kayaknya salah satu sumber kenikmatannya karena dilarang sih.
Iya, sesuatu yang dilarang memang.
Nggak dilarang.
Tapi kalau sayang dan romantis sama ibu itu kan sebenarnya nggak dilarang kan, malah Enggak.
Saya mau tanya sebenarnya sih, Bu.
Gus Dur itu romantis gak sih, Bu?
Kamar.
Saya punya pas di kamar.
Lebih romantis kalau di kamar.
Waduh, ini nggak boleh dilanjutkan kalimat kedua ini.
Kita punya gambar ibu dan bapak.
Saya nggak tahu ini romantisnya pencitraan apa enggak.
Boleh ditampilkan nggak ada satu video yang menurut saya lucu banget.
Beliau berdua mah.
Tidak ada pencitraan.
Iya. Aku.
Masih ingat nggak, Bu?
Itu memang setiap hari kayak begitu.
Bu, jangan lama-lama ya kalau pergi ya.
Ibu pernah gituin bapak?

kecuali orang lain
kalau bapak kayak gitu ya itu
saya juga mau
Saya.
saya masih ingat
Diberikan ruang di pipinya ibu untuk orang lain ya.
Tapi romantisnya itu kayak gimana, Bu?
Mungkin bisa digambar seberapa romantis.
Gus Dur itu kan multidimensional kan.
Ngerti politik, ahli agama, bola ngerti, musik klasik ngerti, apa aja ngerti.
Romantis tuh kayak kita kurang percaya kalau Gus Dur tuh bisa romantis gitu.
Gimana, Bu, romantisnya itu?
Kalau tidur. Surat. Ya. Cium mata.
Ya, Sulawesi Mata.
Kalau tidur tangannya dipegangin.
Ya kalau tidur tuh selalu tangan saya dipegangin gitu. Oh, itu.
Apalagi Apalagi kalau abis pergi keluar kota nggak pamit. Jatuh aja. Nah.
Merasa berdosa. Saya pernah tuh pas di rumah Gus Dur datang bawa setangkai mawar merah.
Ternyata karena habis kabur. Ini tahun berapa tuh, Mbak?
Tapi kalau Gus Dur itu kan ibu bilang kan romantis ya.
Romantisnya itu berupa lebih banyak ucapan.
Kan ada yang kalau cowok dibilangnya gombal gitu kan.
Atau lebih banyak ke tindakan misalnya?
Beliin ibu gulai kikil atau apa gitu.
Kepala KK.
Itu tindakan ya.
Buat Bapak itu, cinta itu tidak harus dikatakan.
Wah, ini bapak-bapak yang lain langsung tuh kan mah.
Tapi satu hal yang mungkin banyak orang nggak tahu adalah Bapak sama Ibu bahkan.
Dari menikah itu LDR.
Jadi Sobat LDF, mana suaranya?
Ini ada gambaran nyata bahwa LDR itu sangat memungkinkan.
Menikah. Mamanya
Itu apa?
Distance, long.
Menikah jarak jauh.
Menikah jarak jauh. Menikahnya jarak jauh.
iya betul kalau menikah jarak jauh
LDR aja anaknya 4 Bu ya, gimana kalau terus-terusan bisa.
Tapi kalau oke.
Tapi kalau bicara lagu favorit.
Nah, ini kan penting nih, biasa kan ada kalau Mbak Ina ngaku lagu favoritnya sama pacarnya katanya lagunya Padi gitu ya.
Ibu ada kesan lagu-lagu favoritnya sama Bapak?
Lagu-lagu cinta yang, "Nur, kamu dengerin ini deh."
Enggak.
Ada. Kayaknya nggak mungkin bapak banget. Nggak.
Nggak bapak banget ya?
Bapak kesukaannya apa, saya kesukaan apa, masing-masing aja.
Tapi saya dapat informasi intelijen Bu dari saingannya BIN, BIN Perjuangan namanya.
Itu ada ibu dan bapak tuh punya lagu spesial katanya yang sangat romantis.
Kita dengarkan informasi dari BIN Perjuangan berikut ini mengenai lagu favoritnya ibu dan bapak.

Nangis kalau denger lagu ini.
Oke, tepuk tangan.
kita sudah tahu lagu apa ya
Oke. Kita sudah tahu.
Lagu apa ya? Banget ya.

Syukur romantisnya di mana?
Ini setiap era Orde Baru setiap mau tutup film.
Lagunya ini romantisnya di mana, Ibu?
Suruh push up mah.
Jadi Bapak itu kan guru saya.
Kepala Madrasah Aliyah, salah, Mualimat ya.
Kalau setiap kali ada guru yang absen nggak masuk.
Kemudian dilaporin oleh ketua kelas bahwa.
Guru ini nggak masuk, itu yang masuk Gus Dur. Tapi kalau untuk kelas saya saja.
Karena ada yang diincar.
Jadi modus itu udah ada dari zaman dulu ternyata. Banget. Iya.
Terus Bu? Pendekatannya selalu, beliaunya selalu menyanyi gitu loh di depan kelas saya gitu.
Macam-macam, ada Ninggelis, ada apa segala macam.
Itu ngasih kode kepada ibu.
Enggak lah. Ya, saya kan masih belum mau. Oh ya.
Biar mau itu pakai syukur. Iya, biar mau.
Salah satu kodenya pakai lagu Syukur.
Nah, ini lagu ini di mana? Apa cerita lagu Syukur ini, Bu?
Tapi kadang-kadang mengajarkan lagu-lagu gitu.
Antara lain ya lagu himne syukur ini tadi gitu loh.
Karena mirip sama nama bapaknya ibu.
Tapi ini mesranya di mana lagu syukur aku belum paham. Ada ini.
Gak ada Enggak butuh mesra. Yang penting, Dek, aku ajarin ya, kamu udah tahu lagu Syukur belum?
Bukan, kan itu di kelas. Oh, di kelas. Diajar.
Diajarkannya di kelas.
Dalam rangka mau Mencuri. Pendek.
PDKT. Jadi Bapak suka minjemin buku ke Ibu. Oh.
Bukan menyeimbangkan buku itu.
Kehidupan di pesantren itu kan antara laki-laki dan perempuan nggak bisa bertemu dengan gampang gitu.
Tapi Gus Dur itu sering kali suruh manggilkan saya gitu.
Terus saya masuk, terus sudah disiapkan buku.
Ini baca buku ini, buku sastra, buku apa segala macam.
Diberi waktu berapa hari.
Nanti kalau sudah itu dipanggil lagi.
Sudah dibaca, sudah. Isinya apa?
Anaknya apa? Ini selalu tanya.
Kan seperti itu.
Guru ponakan kiai di pondok pesantren itu. Tapi
Makanya boleh manggil.
Struktural dasar. Pendekatannya tuh. Ya.
Luar biasa ya, nggak menye-menye ya.
Literasi luar biasa ini harus dicontoh ya. Program
Sebenarnya itu abuse of power.
Tapi Gus Dur itu kan apa namanya katanya musik kesukaannya itu lintas genre ya Bu ya.
Misalnya apa Bu yang Ibu ingat yang paling Gus Dur sering putar itu?
Ada cerita nggak Mbak Yeni atau Mbak Anita?
Janis Joplin seberapa suka sih? Katanya Gus Dur.
Iya, memang Janis Joplin suka.
Kesukaannya salah satunya Me and Bobby McGee.
Oke, tepuk tangan untuk keluarga Gus Dur.
Banyak yang kita baru tahu nih Mbak Nay tentang Gus Dur.
Kamu boleh tahu.
Aku baru tahu, kamu sih udah tahu banyak, bahkan lagu Syukur itu ternyata punya.
Baru tahu.
Bersyukur ya.
Oke, tapi benar kata Mbak Yeni bahwa Gus Dur itu ternyata banyak suka lagu-lagu macam-macam, salah satunya Janis Joplin, apa Mbak?